4 hari setelah Lebaran, kemacetan parah terjadi di ruas tol Cikampek menuju Jakarta.
Petugas memberlakukan one way ke arah Jakarta untuk kedua kalinya dalam arus balik untuk mengurai kemacetan.
Sistem one way atau sistem satu arah kembali diterapkan di ruas tol Cikampek menuju Jakarta.
Dalam puncak arus balik hari Selasa setelah sebelumnya dilakukan pada Senin malam.
Kepadatan terjadi di ruas tol Cikampek, khususnya menjelang kilometer 4.
Karena penyempitan jalan yang menyebabkan kemacetan hingga lebih dari 20 km.
Berbagai skema seperti kontraflow dan buka tutup rest area dilakukan namun belum signifikan mengurai kemacetan.
Akhirnya pada jam 3 sore petugas memutuskan memberlakukan sistem one way dari kilometer 47 hingga kilometer 3 arah Jakarta.
Pukul 8 malam petugas merubah skema one way di kilometer 29 hingga kilometer 3 dengan skema kontraflow.
Perubahan ini dilakukan karena terjadi kepadatan di arteri Kalimalang akibat penutupan pintu-pintu tol di Jakarta.

Kemudian langkah yang ketiga adalah melaksanakan one way karena langkah kontraflow ini dianggap kurang efektif dalam mengatasi kepadatan lalu lintas.
Sehingga langkah one way ini sudah kita laksanakan 2 hari.
Dari mulai kemarin kita laksanakan dari jam 21.00 sampai dengan jam 06.
Kemudian hari ini kita laksanakan 11.00 sampai.
Tapi intinya adalah arus yang masuk ke Jakarta.
Kita tampung, jangan sampai masyarakat itu terganggu dengan adanya kepadatan masalah arus balik.
Arus lalu lintas di Jalan Arteri Kalimalang dari arah Jakarta menuju ke Cikarang di Jalan KH Nur Ali, Kota Bekasi, Jawa Barat, Selasa malam semakin padat.
Kendaraan yang melewati jalan arteri Kalimalang terjebak kemacetan selama beberapa jam akibat dampak one way di ruas tol Jakarta Cikampek.
Para pengendara tersebut merasa dirugikan akibat pemberlakuan sistem one way.
Arus lalu lintas di Jalan Arteri Kalimalang di Jalan KH Nur Ali, Bekasi Barat, Kota Bekasi, Jawa Barat, Selasa malam terus mengalami kepadatan akibat dampak dari pemberlakuan satu arah atau one way menuju Jakarta di ruas tol Jakarta Cikampek.
Pengendara yang akan menuju Cikampek via Jalan Arteri Kalimalang terjebak kemacetan lebih dari 2 jam.
Mereka mengaku tidak menyetujui dan merasa dirugikan oleh pemberlakuan sistem one way atau satu arah di ruas tol Jakarta Cikampek yang berimbas ke jalan arteri Kalimalang.
Terus ini di Kalimalang udah kejebak.
Dari jam 5.
Pak, setuju nggak sih ada one way di Japek itu, Pak?
Nggak setuju ya?
Alasannya kenapa, Pak?
Malah makin macet. Makin macet ya.
pak ini ada one way di tol jakarta cikampek bikin manjat gini setuju gak
Alasannya kenapa? Merugikan?
Ini jadi kejebak di Kalimalang berapa jam?
Bukan dialihkan Kalimalang, memang di cabangnya udah macet. Oh iya, Pak kan.
Japek ada one way nih Pak, dari Cipali ke Jakarta. Setuju nggak Pak?
Waduh, mudah-mudahan sih begitulah. Orang begini aja masih belum benar, bagaimana mau kita setuju?
Oh, Semua juga maunya sih kita lancar yang benar ya.
Untuk masyarakat juga harus lebih enak supaya lancar.
Ini sama aja kan semua tidak nyaman semua-muanya.
Pemberlakuan one way menuju Jakarta dilakukan guna mengurai kepadatan arus balik.
One way diberlakukan sejak pukul 3 sore dari Tol Cipali hingga ke Cawang.
Eri Kustara.